Inilah antrian masuk ke sebuah tempat wisata hiburan malam di Jalan Raya Seminyak, Kuta, Bali.
Ratusan pengunjung antre melakukan pemindaian Quick Response Code atau kode QR.
Sebagai salah satu syarat masuk ke lokasi lounge ini.
Kode QR ini berisikan formulir data diri yang wajib diisi pengunjung.
Mengenakan masker dan mencuci tangan dengan sabun juga wajib dilakukan.
Termasuk pengecekan suhu tubuh.
Pengunjung yang datang ke tempat hiburan malam ini.
Biasanya telah membeli tiket masuk secara online.
Pengisian informasi data diri dan nomor telepon yang bisa dihubungi.
Untuk memudahkan penelusuran jika terjadi sesuatu terkait COVID-19.
Sebenarnya tujuannya untuk mendata semua konsumen yang datang ke Jaan.
Jadi apabila terjadi sesuatu atau ada apa-apa pada malam itu.
Kita tahu siapa aja tamunya yang ada di Jaan.
Berapa jumlah tamunya, kita men-trace-nya jadinya gampang.
Diminta oleh pemerintah, kita bisa menyiapkan datanya.
Kita mengupayakan digitalisasi untuk semuanya.
Jadi seperti untuk menu kita sudah mulai pakai scan QR.
Jadi semuanya bisa diakses oleh handphone pribadi.
Pemilihan menu makanan dan minuman menggunakan buku menu mulai ditinggalkan.
Semua pilihan menu dapat diakses dengan kode QR.
Ini untuk menghindari bersentuhan dengan benda-benda yang kerap kali dipegang pengunjung.
Selalu menggunakan masker selama berada di tempat wisata.
tapi di tempat wisata malam terlihat sulit diterapkan
Apalagi tempat ini sebagai tempat makan dan minum sambil mendengarkan live music.
Iya, sudah hampir 2 pekan Bali dibuka untuk wisatawan domestik.
Dan salah satunya teman-teman kita ini sudah mulai mendatangi tempat-tempat keramaian malam.
Ataupun tempat-tempat hiburan malam yang ada di Bali ini.
Mbak Kiki, kenapa sih memilih tempat seperti ini?
Artinya nyaman nggak dengan kondisi pandemi sekarang?
Ya, menurut.
Saya sih nyaman ya, soalnya kan setelah berapa bulan di rumah itu kita juga perlu tempat.
Jadi pulang kerja ya tempat hiburan malam, tempatnya yang bisa kita kunjungi.
Kalau masalah kenyamanan itu dari segi di depan itu penerimaannya sudah sesuai protokol kesehatan menurut saya.
Penerapan protokol kesehatan di tempat wisata hiburan malam diawasi Satuan Polisi Pamong Praja.
Bersama keamanan desa adat setempat,
Petugas melakukan inspeksi mendadak.
Pengunjung dan pengelola akan diingatkan jika tidak mematuhi protokol kesehatan selama pandemi COVID-19.
Jika membandel, usaha yang tidak mengindahkan protokol kesehatan bisa ditutup sementara.
Walau hampir 5 bulan tutup,
Kini tidak semua tempat wisata hiburan malam di wilayah Legian, Kuta, dan Seminyak ramai pengunjung.
Geliat kunjungan wisatawan domestik ini mulai membangkitkan perekonomian Bali yang bertumpu pada sektor pariwisata. Tim CNN Indonesia, Kuta Bali.